jangan lupa like share dan subscribe channel ini untuk dapat info terbaru
Tapi suaminya maksa, akhirnya berangkat. Peristiwa bermula ketika Zulfikar yang mandi di pantai tenggelam akibat terbawa ombak.
Sang ayah Sugiono yang mencoba memberikan pertolongan justru ikut terbawa arus gelombang tinggi hingga membuat keduanya menghilang.
Petugas dibantu warga yang berada di lokasi kejadian langsung berupaya mencari kedua korban.
Dan tidak berlangsung lama, kedua korban berhasil ditemukan dalam kondisi tidak bernyawa, tidak jauh dari lokasi kejadian.
Upaya pertolongan pertama sempat dilakukan dengan membalikan tubuh kedua korban, namun nyawanya tidak tertolong.
Kedua korban kemudian dibawa ke puskesmas terdekat sebelum disemayamkan ke rumah duka. Abdi Febriadi, Mamuju Tengah, Sulawesi.